Ke informasi lain, Menteri Keuangan Sri Mulyani Indrawati menyebut impeachment atau pemakzulan terhadap Presiden Donald Trump.
Merupakan bagian dari proses demokrasi di Amerika Serikat.
Terkait pemakzulan tersebut, Sri Mulyani mengaku pemerintah Indonesia telah mencermati kondisi global yang memungkinkan.
Bisa ikut mempengaruhi ekonomi di tanah air.
Hal ini disampaikan oleh Sri Mulyani usai hadir sebagai pembicara dalam sebuah diskusi dengan topik merawat toleransi dan kebangsaan di Jakarta pada Kamis pagi tadi.
Sri Mulyani mengatakan upaya pemakzulan terhadap Presiden Trump telah diantisipasi oleh berbagai pihak di dunia.
Mantan Direktur Pelaksana Bank Dunia ini juga mengatakan proses pemakzulan terhadap kepala negara dengan perekonomian terbesar di dunia.
Bisa mempengaruhi kondisi stabilitas dan kebijakan di negara-negara lain.
Namun Sri Mulyani tak merinci lebih detail ketika ditanya apakah dirinya telah berdiskusi dengan Presiden Jokowi.
Terkait dampak pemakzulan Presiden Amerika Serikat tersebut terhadap ekonomi tanah air.
Perkembangannya dan bagaimana hasilnya itu sudah sangat diperhitungkan oleh market.
Jadi memang akan menimbulkan suatu ketegangan politik di Amerika Serikat.
Dan tentu sebagai negara dengan perekonomian yang terbesar di dunia.
Tentu bisa mempengaruhi seluruh dunia dari sisi stabilitas politik di sana.
Kepastian dari sisi policy-policy dan keputusan politik.